Pasca viral video penganiayaan seorang siswi hingga pingsan.
Tim Reserse Polres Probolinggo Kota akhirnya menetapkan 5 orang pelajar sebagai tersangka.
Hasil pemeriksaan, penganiayaan dipicu oleh masalah asmara.
Di mana korban dianggap merebut pacar dari salah satu pelaku.
Setelah dilakukan penyidikan secara maraton.
Akhirnya penyidik Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Probolinggo Kota.
Selasa siang menetapkan lima pelaku penganiayaan sebagai tersangka.
Kelima pelaku masing-masing OP, DP, KR, dan LF.
Yang kesemuanya warga Kota Probolinggo.
Sedangkan satu pelaku lain yakni Ie, warga Kabupaten Probolinggo.
Kepada polisi, para pelaku mengakui jika telah menganiaya korban LH.
Warga Kebon Sariwetan, Kecamatan Kanigaran, Kota Probolinggo,
Di area gedung olahraga Mastrip Kecamatan Kedupok, Sabtu 17 Desember lalu.
Dalam aksinya kelima pelaku mempunyai peran yang berbeda.
Op menjemput korban di rumahnya dengan alasan mengajak makan.
Kemudian DP, KR, dan LF menunggu di lokasi.
Mereka lalu mengeroyok korban di mana adegan ini direkam oleh Iye.
Sementara motif pengeroyokan kepada pelajar SMK kelas 3 ini karena masalah asmara.
Korban dianggap merebut pacar salah satu pelaku.
Tentunya motif ini yang berawal di mana isu atau fitnah yang dilampaikan oleh inisial L.
Terhadap korban LH ini bahwa.
Sehingga mungkin karena amarah, cemburu.
Dalam kasus ini polisi mengamankan barang bukti berupa baju korban.
Baju tersangka dan ponsel yang digunakan saat merekam aksi.
Para pelaku akan dijerat pasal tentang perlindungan anak.
Dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.